Hebat, hebat murid bapak.
Ya dong Pak Ustadz, aku itu suka ngulang belajar kalau di rumah.
Wih, rajin pangkal pandai, hemat pangkal kaya.
Terusin ya Pak Ustadz.
Itu bukan terusin.
Kalau terusin kemari, itu balik lagi.
Sayuran sama ikannya teh sudah pada habis, Pak.
Belanja mah mesti pagi.
Idan, Neneng teh berangkat ke luar negeri bekerja untuk membiayai anaknya.
Buat apa dia berangkat ke luar negeri?
Anaknya makan di rumah gak ada apa-apa.
Pak, hubungan Idan sama Nenek.
Teh urusan suami istri.
Bapak nggak bisa ikut campur.
Ini mah urusan keluarga, Pak.
Idan teh kan suami Neneng.
Jadi Idan lebih berhak atas Neneng daripada Bapak.
Idan, sebelum Neneng kenal sama kamu, Neneng itu sudah hidup dari kecil sama bapak.
Sampai besar. Sampai dia berangkat ke luar negeri.
Itu bapak yang ngurus.
Kamu mah baru belakangan ini kenal sama dia.
idan kamu mau ikut campur
bapak gak bisa ikut campur
Pak Ustadz, kayaknya Aa Sobrai, maksudnya Aa Sobri gak suka deh sama aku.
Dia kayaknya lebih suka sama Dede.
Tuti tidak usah khawatir tentang Sobri.
Nanti saya paksa Sobri supaya jadian sama kamu.
Seorang anak itu harus berbakti sama orang tuanya.
Karena ridho anak ada pada ridho orang tua.
Tapi di Islam tidak boleh sih kawin paksa.
Tenang, masih ada jalur lain.
Tuti sabar saja.
Harus baca ta'awudz dulu.
Kita harus berlindung dulu dengan nama Allah.
Udah boleh, Pak Ustadz?
Hebat murid bapak.
Aku itu suka ngulang belajar kalau di rumah.
Rajin pangkal padai.
Terusin ya Pak Ustadz.
Itu bukan terusin.
Kalau terusin kemari.
Itu balik lagi.
Sejak ditinggal kawin sama pacarnya, dia jadi stres.
Setiap hari nggak pernah mau mandi.
Setiap hari nangis aja.
Kopi satu ya.
Ya, sebentar, Kang.
Dari pagi belum ke sini, Mak.
Tisna. Mak Suha. Apa kabar, Mak? Baik, alhamdulillah. Keren, euy, pakai.
Ah, zaman sekarang mah bukan kuda, pakai mobil.
Itu mah murah.
Cari siapa? Si Aceng Jangkung? Iya, dia kan nikah sama si EM. Gitu. Iya. Kerja di mana?
Dia sekarang? Si Aceh nggak kerja, yang kerja sih si EM di Arab dia. Banget ya.
Tiap hari aceng-aceng kaki, terima setoran tiap bulan. Iya, begitu. Si Akum sama Idoy kerja di mana?
Sekarang? Ah, ada. Palingan lagi pada ngumpul. Ini kan kopinya. Si Akum, Aceng, Si Dadang, si Aceng. Terima kasih. Eh, nggak pada kerja.
Istrinya pada di luar negeri. Astagfirullahaladzim.
Si Yoyo hebat.
Dia sudah merubah semua kehidupan warga. Yang tadinya susah, sekarang sudah jadi mapan. Dia
Berangkatin semua perempuan di sini, bukan cuma di Cibarengkok, tapi juga di Cimacan, Cikadu. Wanita.
Ciraos sudah pada berangkat.
Semua ke luar negeri, cuma dia aja tuh.
Belum? Lagi urus penempatan, Mak.
Semoga aja sebentar lagi.
Mak, tapi si Tuti belum.
Alhamdulillah. Rumah si Yoyo di mana, Mak?
Deket, lurus aja sana, nanti tanya semua orang juga kenal.
Buru-buru mau jemput Tuti.
Gak ada kembaliannya.
Uang kecil aja.
Lagian kopinya cuma 5.000.
Ini uang besar semua.
Sini sini mak tukerin.
Cari kesempatan aja kamu.
Beneran atuh, Mak.
Itu mantan suaminya.
Masih sombong aja.
Rumahnya Pak Ustadz Kemet.
Tadi saya ketemu sama bapak kamu.
Buruan kamu pulang.
saya permisi dulu ya